Tepat pada tanggal 5 Desember diperingati sebagai Hari Armada Republik Indonesia.
Bertempat di Dermaga Koarmada 2 Surabaya.
Upacara peringatan Hari Armada RI tahun 2019 ini dilaksanakan.
Peringatan Hari Armada Republik Indonesia tahun 2019 ini mengusung tema.
Armada sebagai pengawal samudra siap mewujudkan prajurit.
Pejuang profesional, bermoral dan militan.
Dalam peringatannya di Koarmada 2 Surabaya setidaknya melibatkan
Ribuan personel gabungan Kotama TNI AL wilayah Surabaya.
Upacara dipimpin langsung oleh Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Siwi Sukma Aji.
Selain parade dan defile, dalam Hari Armada tahun ini juga diisi dengan atraksi bela diri militer.
Jadi pesan bagi saya selaku Kepala Staf Angkatan Laut dalam rangka Hari Armada tahun 2019.
Tentunya armada ke depan harus mampu.
Mengawal kedaulatan dan keamanan negara kesatuan dan keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Ini yang terpenting.
Yang kedua tentunya apa yang menjadi cita-cita bahwa armada menjadi salah satu kekuatan diplomasi.
Kekuatan pertahanan yang mampu untuk memberikan satu situasi dan memberikan.